Ketemu di mana?
Lo tuh kenapa sih kepo banget?
Ngancam gimana ya, Sa?
Gue kan udah pernah bilang.
Kalau ada masalah cerita sama gue.
Jangan ikut campur urusan gue.
Lihat mata gue baik-baik, Sa.
Apa ada lo lihat?
Gue punya niat jelek ke lo.
Buktinya tadi gue bantuin lo di rumah sakit kan?
Gue.
Sok jadi pahlawan buat gue.
Nanti lo bakal sadar. Nino emang bukan.
Beres-beres rumah sendiri.
Waktu cepat sekali berlalu.
Ngunciin Andin di gudang.
Kamu ngunci Andin di gudang?
aku cuma munciin andi di gudang
Andin gak mau bantuin tugasnya Elsa.
kenapa sih dia gak mau bantuin
Kenapa kamu tega banget sih, Ma?
Dia manusia loh.
Kamu tuh kenapa sih yang dipikirin cuma Andin?
Kamu tidak mendapatkan.
Keadilan sebagai seorang anak.
Berikan keadilan untuk Andin.
Sekarang gini, kakak mau tanya.
Sepertinya kamu benar-benar yakin.
Bahwa bukan Tante Sarah yang udah ngelakuin semua itu.
Kenapa kamu benar-benar yakin?
Hari pembunuhan Roy.
Aku lagi ketemu sama.
Perempuan yang namanya Sarah ini, Kak.
Ketemu di mana?
Lo tuh kenapa sih kepo banget?
Aku tuh gak suka sama perempuan ini.
Aku juga gak suka ya.
Kakak bentak-bentak aku gara-gara dia.
Eh, Dek, kakak bukan bentak kamu masalahnya. Eh, Dek.
Udah biarin aja enggak?
Mungkin aku sama Catherine butuh waktu.
Supaya bisa mengenal lebih jauh.
Maafin aku sayang.
Kelakuan adik aku.
Benar-benar keterlaluan menurut aku.
Gak pernah dewasa dia.
Perempuan tadi ketemu Mama Sarah pas kejadian pembunuhan Roy.
perempuan tadi itu siapa
Lo nguping dari tadi.
Yang dia bahas itu mertua saya.
Kejadian pembunuhan itu di rumah saya.
Saya cuma mau tahu.
Dia ketemu mertua saya di mana?
Bukan urusan lo.
lo gak usah dicampur
Enggak, udah, enggak.
Jangan mancing emosi gue.
Jangan mancing emosi gue.
Udah, please, udah.
Aku cari tahu sendiri aja.
udah dong gak